Terjadi penurunan signifikan pasien COVID-19 hingga minggu ketiga Desember ini.
Wisma Atlet Rumah Sakit Darurat COVID-19 ini menampung 4 pasien.
Koordinator Humas Wisma Atlet Kolonel Dr. Mintoro Sumego menyampaikan penurunan yang cukup signifikan.
Pada akhir Desember ini jumlah pasien di Wisma Atlet berjumlah 4 orang.
Di antaranya mengalami gejala ringan dan satu pasien pengidap komorbid.
Rata-rata rawat inap di Wisma Atlet berlangsung 4 hingga 5 hari.
Sementara itu merespon surat yang beredar yang menyebutkan bahwa Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet.
Akan ditutup per 31 Desember nanti.
Kepala Humas RSDC Kolonel Mintoro Sumego mengatakan,
RSDC Wisma Atlet masih beroperasi dan menyiagakan satu tower untuk menghadapi Natal dan Tahun Baru.
Dan menunggu koordinasi dengan BNPB. Kami selalu melaksanakan koordinasi dengan BNPB tentang
Jadi sampai saat ini kami masih menunggu arahan pimpinan, tapi pada prinsipnya kami selalu siap apakah itu akan tutup atau tidak, kami terlalu siap karena kita juga harus menghadapi Nataru dan untuk itu kita siapkan di Tower 6. Tower 6 itu jumlah tempat tidur ada 1.651 tempat tidur. Di Tower 6 itu ada unit gawat darurat yang jumlahnya 30 tempat tidur.
Juga ada IMSU, ada HCU, dan ada ICU yang jumlahnya 90 tempat tidur.
Jadi Tower 6 itu juga Tower 6 itu tempat akses yang paling mudah ke Wisma Atlet.
Jadi kita sediakan di Tower 6 itu adalah yang paling tepat.